Pemerintah memperketat mobilitas warga dengan menutup pusat perbelanjaan dan larangan dine-in di restoran di Pulau Jawa dan Bali.
Seperti apa kemudian komunikasi antara pengusaha pusat perbelanjaan dengan pemerintah?
Dan apa yang pengusaha inginkan jika pembatasan ini mulai digulirkan pada lusa?
Sudah bergabung bersama kami Alfonsus Wijaya, Wakil Ketua Umum APPBI.
Halo, selamat malam Pak Alfon.
Selamat malam, Mbak Dea. Salam sehat selalu. Salam sehat.
Pak, sehat Bapak? Terima kasih, sehat-sehat.
Puji Tuhan. Ya.
Pak Alfon, boleh diceritakan kepada kami seperti apa bentuk komunikasi pemerintah dengan komite Anda soal kebijakan yang nanti akan bergulir tanggal 3 Juli?
Sebelumnya kami sudah memberikan masukan beberapa kali sejak beberapa hari yang lalu.
Bahwa sebetulnya kami berharap tidak ada penutupan pusat perbelanjaan.
Jadi kami berharap tetap.
Beroperasional seperti biasa.
Kalau memang mau ada pembatasan tambahan silahkan.
Tetapi jam operasional diharapkan bisa tetap seperti yang semula, yaitu sekitar tutup jam 8 malam.
Tapi kelihatannya pemerintah memutuskan yang berbeda.
Dan menurut saya ini merupakan satu pukulan bagi pusat perbelanjaan.
Di mana sekarang ini kondisinya sebetulnya masih belum pulih, masih dalam keadaan terpuruk.
Memasuki tahun 2021 ini kembali dihadapi oleh masalah.
Ditambah dengan penutupan ini menjadi masalah besar lagi bagi pusat perbelanjaan.
Karena sebetulnya pusat perbelanjaan memasuki tahun 2021 itu lebih sulit kondisinya daripada tahun 2020 yang lalu.
Pada saat tahun 2020 yang lalu, meskipun kondisi begitu berat,
Tetapi pelaku usaha ataupun pusat perbelanjaan masih memiliki dana cadangan.
Sedangkan dana cadangan tersebut sudah terkuras habis untuk bertahan pada tahun 2020.
Sehingga memasuki tahun 2021.
Sebetulnya kondisi pusat perbelanjaan sudah tidak memiliki dana cadangan lagi.
Dan kemudian juga selama tahun 2021 ini meskipun pertumbuhan ekonomi bisa bergerak lumayan baik.
Jadi kondisi pun masih belum pulih dengan dana cadangan yang sudah tidak ada.
Kemudian beroperasional secara terbatas.
Nah, sekarang ditambah lagi dengan ditutup.
Ini pukulan berat.
Karena sudah dapat dipastikan selama penutupan ini pusat perbelanjaan akan mendapat beban tambahan berat.
Yaitu biaya-biaya yang harus tetap dibayar meskipun pusat perbelanjaannya tutup.
Contohnya apa? Contohnya listrik.
Ada ketentuan pemakaian minimum dari PLN yang tetap harus dibayar meskipun pusat perbelanjaan tutup.
Kemudian pajak bumi dan bangunan, nilainya akan tetap harus dibayar.
Pajak reklame meskipun malnya tutup.
Pusat perbelanjaannya tutup, tetap pajak reklame harus dibayar.
Belum lagi gaji pegawai, gaji karyawan yang tetap harus juga dibayar.
Jadi menurut saya ini adalah cukup berat bagi pusat perbelanjaan.
Dan kami juga khawatir keadaannya berlarut-larut.
Karena sebetulnya penyebaran COVID-19 yang kali ini berbeda dengan yang tahun lalu.
Kalau yang tahun lalu penyebarannya masih di level makro.
Jadi pada saat tahun lalu.
Yaitu sekitar April sampai dengan Juni.
Pusat perbelanjaan pun mengalami tutup operasional.
Tetapi itu bisa dimaklumi karena memang penyebarannya ada di level tingkat makro.
Sekarang ini penyebaran wabah COVID-19 sudah masuk ke level paling rendah.
Paling bawah di lingkungan ataupun komunitas kehidupan masyarakat.
Kalau kita lihat pembatasan-pembatasan yang diberikan yang baru saja diumumkan tadi siang.
Atau tadi sore.
Tekanan tekanan ataupun tindakan tindakan.
Di level lingkungan dan komunitas terkecilnya masih dirasakan kurang.
Ini yang kami akan khawatir.
Keadaan ini berlarut-larut.
Karena yang dibatasi adalah lebih banyak di level makronya.
Nah, kalau sampai demikian, kalau sampai berlarut-larut,
Maka tentunya pelaku usaha ataupun pusat perbelanjaan akan semakin berat.
Yang akan terjadi adalah karyawan akan mulai dirumahkan.
Kalau keadaan berlarut-larut terus,
Maka akan banyak terjadi.
Kembali adalah pemutusan hubungan kerja.
Kurang lebih itu kira-kira kondisi yang dialami oleh pusat perbelanjaan.
Menghadapi PPKM mikro yang diperkuat ini.
Pak Alfon, tapi memang pemerintah punya argumentasi soal pembatasan sosial.
Atau pembatasan kegiatan masyarakat.
Karena pusat perbelanjaan yang non esensial ini dianggap menyebabkan kerumunan.
Sejauh ini dari awal pandemi hingga sekarang.
Apa saja yang sudah dilakukan oleh komite Bapak untuk meyakinkan pemerintah?
Saya kira tidak demikian, bisa dilihat dari sejak awal pandemi sampai dengan saat ini.
Bisa dilihat langsung oleh masyarakat, oleh kita semua.
Pusat perbelanjaan adalah salah, bahkan pusat perbelanjaan adalah salah satu fasilitas masyarakat.
Yang mampu dan dapat menerapkan ataupun memperlakukan protokol kesehatan secara ketat, disiplin, dan konsisten.
Konsisten selalu saya garis bawahi.
Karena ini menjadi sangat penting.
Karena permasalahan kita selama ini lonjakan terjadi beberapa kali.
Ini kan lonjakan bukan yang pertama kali terjadi, beberapa kali terjadi.
Selalu yang menjadi masalah adalah masalah konsisten.
Kalau kita lihat sebelumnya, kita berada dalam PPKM Mikro yang diberlakukan sejak awal tahun ini.
Sebetulnya sampai dengan sebelum terjadi lonjakan kan PPKM Mikro itu cukup baik berjalan, cukup efektif.
Yaitu di mana jumlah kasus positif dapat terkendali, perekonomian masih bisa bergerak.
Tetapi tiba-tiba terjadi lonjakan.
Bukan berarti PPKM mikro tidak efektif, tetapi yang terjadi adalah inkonsistensi.
Terjadi tidak konsisten di dalam penegakan ataupun pemberlakuan protokol kesehatan.
Itu yang terjadi.
Nah, pusat perbelanjaan selama ini telah mampu dan dapat menunjukkan penerapan protokol kesehatan dengan ketat, disiplin, dan konsisten.
Di pusat perbelanjaan itu ada dua lapis protokol kesehatan.
Pertama adalah protokol kesehatan yang diberlakukan oleh pengelola.
Pengunjung sebelum masuk ke pusat perbelanjaan dicek suhu tubuh.

Kalau tidak pakai masker tidak boleh masuk.
Naik lift ada aturannya.
Menggunakan eskalator ada aturannya.
Diminta untuk cuci tangan.
Disediakan hand sanitizer di mana-mana.
Penggunaan toilet pun diatur.
Tidak boleh berkerumun di dalam mal dan sebagainya.
Kemudian pengunjung akan diperiksa lagi sebelum masuk ke toko-toko.
Toko-toko mempunyai protokol khusus lagi.
Begitu mau masuk ke restoran diperiksa suhu tubuh, dicatat data-data diri.
Kursi pun diatur dengan kapasitas yang diperkenankan, yang diperbolehkan.
Penyajian makanannya pun ada protokolnya sendiri.
Jadi saya rasa pusat perbelanjaan selama ini sudah menunjukkan hal tersebut dengan baik.
Sekarang apa yang akan dilakukan oleh APPBI?
Ini kan kemarin saya juga sudah membaca statement Bapak bahwa meminta insentif.
Insentif seperti apa yang diminta oleh para pengusaha?
Ya, tadi sudah saya sampaikan bahwa posisinya sangat berat.
Nanti ada biaya-biaya yang tetap harus dibayar oleh pusat perbelanjaan meskipun pusat perbelanjaannya tutup.
Nah, kemudian sebetulnya kami sudah lama meminta kepada pemerintah.
Sebetulnya insentif itu ada dua.
Pertama adalah insentif ataupun relaksasi ataupun stimulus yang untuk mendongkrak penjualan.
Yaitu adalah pembebasan pajak-pajak yang terkait dengan penjualan.
Karena apa? Karena daya beli masyarakat masih turun.
Jadi diharapkan dengan penghapusan pajak-pajak tersebut, produk-produk menjadi lebih murah, lebih terjangkau oleh masyarakat.
Di mana masyarakat daya belinya masih rendah.
Tetapi apa yang terjadi malah pemerintah mewacanakan untuk menaikkan tarif PN.
Kemudian insentif berikutnya adalah insentif ataupun subsidi yang diperlukan oleh pusat perbelanjaan.
Supaya pusat perbelanjaan mampu bertahan di tengah kesulitan-kesulitan yang selama ini sudah terjadi hampir 1,5 tahun.
Yaitu adalah pembebasan pajak-pajak.
Sewa, yang terkait dengan sewa dan juga dengan service charge dan sebagainya.
Itu adalah dua hal yang diharapkan.
Kemudian juga pengusaha, pelaku usaha ataupun pusat perbelanjaan mengharapkan bantuan subsidi dari pemerintah terhadap gaji pekerja.
Yang disalurkan langsung kepada pekerja melalui BPJS.
Yang sebesar 1,5 juta.
Dengan demikian pekerja menerima utuh gajinya, tetapi pengusaha dibantu, terbantu secara cash flow.
Tetapi pekerja menerimanya utuh.
Itu adalah permintaan permintaan yang telah lama kami sampaikan kepada pemerintah.
Tetapi sampai dengan saat ini memang belum mendapatkan respon.

Dan tentunya dengan kejadian rencana ini, yaitu penutupan operasional mal kembali.
Diharapkan kali ini pemerintah mau memperhatikan dan mau memberikan respon terhadap permintaan-permintaan kami tersebut.
Jadi artinya teman-teman di APPBI ini terus mengupayakan ya untuk relaksasi dan juga insentif-insentif lainnya ya Pak Alfon?
Tidak ada jalan lain, karena sekarang tidak ada jalan lain.
Kami ini diminta untuk tutup operasional.
Padahal ini kan adalah salah satu fasilitas masyarakat yang menurut kami adalah yang cukup sehat dan cukup aman untuk dikunjungi masyarakat untuk berbelanja kebutuhan sehari-hari.
Karena tadi saya sudah jelaskan bahwa protokol kesehatannya di pusat perbelanjaan itu sebetulnya cukup memadai.
Tidak ada jalan lain, pemerintah harus membantu.
Kalau tidak, kembali lagi tadi yang saya sampaikan, akan terjadi gelombang karyawan dirumahkan dan juga karyawan-karyawan yang akan di PHK jika kondisi ini terus berlanjut.
Ini artinya teman-teman di APPBI juga sudah menyiapkan plan berikutnya termasuk pemotongan gaji atau misalnya pemutusan hubungan kerja, begitu Pak Alfon?
Yang pertama yang akan dilakukan tentunya adalah karyawan dirumahkan dahulu ya.
Dengan kondisi seperti ini, kalau tutupnya berlarut-larut, berlama-lama, tentunya karyawan akan dirumahkan dulu.
Kalau tambah lama lagi, tambah berkepanjangan lagi, ya tentunya pilihannya adalah pemutusan hubungan kerja.
Kurang lebih itu yang akan terjadi.
Baik, APPBI ini meminta subsidi gaji karyawan kepada pemerintah dan juga tadi relaksasi dari sewa-sewa properti atau gedung.
Pak Alfon ya. Baik, terima kasih.
Apa tadi, penghapusan sementara ketentuan minimum pemakaian listrik itu memang harus diberikan oleh pemerintah karena pusat perbelanjaannya akan tutup.
Jadi tidak ada pemakaian listrik ataupun pemakaian listriknya relatif kecil, tetapi para pusat belanja harus membayar.

Kemudian penghapusan pajak-pajak seperti pajak bumi bangunan dan juga pajak reklame.
Itu adalah biaya-biaya yang kami tetap harus bayar selama meskipun pusat perbelanjaannya tutup.
Baik, baik. Semoga pemerintah juga mendengarkan dialog kita pada malam hari ini bisa didengarkan.
Ini terima kasih Pak Alfonsus Wijaya, Wakil Ketua Umum APPBI sudah berkenan bergabung bersama kami pada malam hari ini.